Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengerahkan bantuan dalam pencarian korban pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Pemprov DKI menerjunkan 40 personil serta menyiapkan posko dan juga kantong-kantong jenazah.
Pernyataan itu disampaikan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Usai melepas tim siaga COVID-19 PMI di Balai Kota pada Minggu pagi.
Anies menegaskan pihaknya telah menyediakan bantuan berupa pembentukan posko dan peralatan evakuasi korban.
Anies juga meminta bupati hingga lurah untuk berkoordinasi dengan tim yang bekerja.
Untuk membantu pencarian korban SJ182PKCLC.
Sejak Sabtu malam, sebanyak 40 personel telah disiagakan dengan sejumlah peralatan evakuasi jenazah.
Sriwijaya. Pemprov DKI sejak kemarin, lurah, bupati itu sudah koordinasi, kita memfasilitasi Basarnas.
Dan juga semua yang punya aktivitas di sana.
Kita bikin posko, kemudian juga kita menyiapkan kantong-kantong untuk bila ada perlu untuk jenazah.
Kemudian juga seluruh kebutuhan tim yang beroperasi di sana kita siap.